Berjalan-jalan ke mal dan tempat rekreasi sudah biasa dilakukan oleh sebagian orang tua untuk mengajak anak-anaknya mengisi waktu liburan sekolah.
Di Tangerang Selatan, ada kegiatan yang berbeda untuk mengasah kreativitas anak dan orang tua.
Acara bertajuk Magical Holiday Art and Creativity ini diadakan oleh sebuah sanggar lukis di Pondok Kacang Barat, Kota Tangerang Selatan.
Anak-anak ini tengah asik mengisi liburan mereka dengan melukis di kanvas, mewarnai gambar di kaleng bekas dan tas, serta membuat kalung dari manik-manik.
Tak hanya anak, para orang tua pun antusias untuk mengikuti kegiatan melukis ini.
Bahkan ada orang tua yang kompak bersama anaknya membuat robot dari barang-barang bekas.
Iya, untuk mengisi liburan juga sebenarnya dan menambah pengalaman. Pengalaman ya.
Hobi saya melukis, saya senang melukis.
Saya merasa ini adalah salah satu cara bagus untuk mengisi waktu luang.
Karena melihat anak-anak suka coret-coret tadinya di tembok, di kertas, terus akhirnya saya salurkanlah di sini.
Dan anak alhamdulillah enjoy dan suka banget gitu.
Panitia berharap acara ini bisa bermanfaat bagi anak dan orang tua yang ingin mengisi liburan kreatif.
Karena mereka bisa memanfaatkan barang bekas yang tak terpakai menjadi karya seni.
Antusiasnya alhamdulillah banyak yang suka sama acara ini.
Dan bisa menginspirasi teman-teman yang datang ke sini juga.
Memiliki barang yang sesuai dengan ide-ide yang mereka gambarkan di barang tersebut.
Kegiatan ini berlangsung dari tanggal 19 Juni hingga 1 Juli 2023. Fadul Rozi, Tangerang.